Istri dari orang terkaya di dunia, Melinda Gates, beberapa hari terakhir mengunjungi Indonesia.
Selain melakukan aksi sosial di kota Yogyakarta, Melinda juga bertemu Presiden Joko Widodo.
Dalam pertemuan dengan Presiden Joko Widodo di Bandara Halim Perdana Kusuma, Jakarta,
Dalam menjalankan strategi keuangan inklusif, yakni layanan keuangan yang menyasar masyarakat menengah ke bawah.
Dalam upaya mempersempit kesenjangan ekonomi bila dibandingkan dengan negara-negara lain.
Melalui pertemuan singkat, sebelum Presiden Jokowi bertolak untuk melakukan kunjungan kerja ke Batam,
Kedua pihak sepakat mengagendakan pembahasan lanjutan terkait bantuan yang akan diberikan.
Presiden Republik Indonesia kan sudah mencanangkan strategi nasional untuk inklusi finansial.
Dan juga sudah membentuk suatu dewan nasional untuk financial inclusion.
Dengan target yang menginginkan supaya Indonesia, warga negara Indonesia itu dari
mempunyai keuangan yang luar biasa
Sebagai suatu kemajuan yang luar biasa di antara negara-negara lain.
Sehingga dari negara-negara yang mereka bantu di Afrika, di Latin Amerika.
Terpilih 8 negara yang menjadi prioritas utama mereka, termasuk Indonesia.
Yang didirikan oleh pasangan Bill Gates dan Melinda Gates.
Yayasan ini fokus pada perbaikan kesehatan dan kemiskinan di seluruh dunia.
Sebelumnya, istri orang terkaya di dunia ini mendatangi kota Yogyakarta.
Dalam dokumentasi yang diunggah di akun Facebooknya, Melinda mengunjungi laboratorium Eliminate Dengue.
Tempat para peneliti menginfeksi nyamuk dengan bakteri yang disebut Wolbachia.
Melinda pun bertemu dengan direktur dari Eliminate Dengue, Scott O'Neill.
Dan menyumbangkan darahnya untuk laboratorium yang diperlukan dalam penelitian.
Dengan tujuan menemukan terobosan dalam memberantas penyakit-penyakit yang dibawa oleh nyamuk.
Tujuan khususnya untuk memberantas penyakit demam berdarah dengue yang marak terjadi di Indonesia.
Jika penelitian berhasil, maka akan menjadi kemajuan besar di dunia kesehatan.
Dan dapat mengantisipasi penularan demam berdarah hingga wabah Zika yang mematikan.
Eko Ardi, CNN Indonesia.